Ini udang di balik batu.
Ada kulit landak, pecah ini marmer.
Sama ini Krisdayanti.
Saya mau menikmati pecahan marmer, Krisdayanti, dan Cucak Rowo.
Tapi ini tidak berarti yang sebenarnya.
Karena di warung yang satu ini semua menunya dikasih nama.
Di warung Cak Mis yang terletak di Jalan Bintoro, Surabaya,
Anda bisa menyantap aneka menu makanan ringan hingga berat.
Mulai kepala pusing atau kepala ayam,
Martabak India atau martabak.
Dump truck atau pisang molen.
Sembako atau nasi bungkus dengan berbagai lauk.
Dan masih banyak lagi.
Jangan lupa minumnya.
Ada STW atau es teh.
Dan minuman lain.
Menu-menu ini bisa dinikmati mulai pukul 11 siang hingga 10 malam.
Untuk makanan ringan.
Sementara untuk nasi bungkus Rp11.000.
Dan minuman mulai 4 hingga 6 ribu. Kalau yang menarik itu sembako itu sama yang Krisdayanti, namanya Krisdayanti ini menarik sama sekali itu. Pasti ya.
Pembeli yang datang ke warung yang sudah eksis sejak tahun 80-an ini.
Tertarik dengan harga yang murah.
Serta keunikan nama menu dan cara menghitung harga.
Harganya terjangkau.
Terus nama-nama makanannya itu unik-unik, Mbak.
Berikutnya, ada pedagang kaki lima yang fasih berbahasa Inggris dan bahasa Jepang.
Lokasinya ada di Jalan Keranggan.
How have you been lately?
sejauh ini baik bapak
Good, honey. What about
You? I'm pretty good.
So you sell bubur kacang hijau.
And ketan hitam.
That's right, but sometimes I doing driving.
Like that, right?

For the selling like that.
What's the English of bubur kacang hijau, ketan hitam, and es pisang hijau?
One we calling forage and then.

That one is 5,000, that one 7,000.

yang itu lima yang itu tujuh
Then show to me. Oke. Namanya.
Nan desu ka? What does it mean? That's meaning.
What's your name? Oh, and then
I can answer. What
Hai. Yoroshiku, yoroshiku.
How did you learn
English and Japanese.
saya pernah belajar di pantai
Before. I was

That. Only five.
Every day, right. Quite.
To try your porridge. Okay. Be my pleasure. Mulai.
Meski baru berjualan sekitar 3 tahun,
Bubur Cak Faiz sudah menarik perhatian.
Selain karena Cak Faiz fasih berbahasa Inggris dan Jepang,
Bubur buatannya pun diminati pembeli.
Rasanya natural, Mbak.
Karena nggak pakai obat gula.
Dan rasanya enak.
Ya. Thank you very much. You.
Jika ingin membuktikannya,
Anda bisa datang mulai pukul 2 siang hingga dini hari.
Tapi jika ramai pembeli, bubur ini sudah habis malam hari.
Kanza Tamarindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.